Pemberian vaksin booster kedua atau dosis keempat vaksin COVID-19 telah dimulai sejak 29 Juli 2020.
Untuk tenaga kesehatan sebagai penerima pertama.
Vaksinasi tersebut dilaksanakan berdasarkan skala prioritas.
Yaitu tenaga kesehatan, lansia, dan penderita komorbid.
Skala prioritas tersebut merupakan kelompok yang rentan dan memiliki risiko tinggi terpapar COVID-19.
Berdasarkan data resmi dari Kementerian Kesehatan,
Per 19 Agustus 2022, vaksinasi booster kedua sudah mencapai 276.385 dosis.
Selain itu, pemerintah telah memperbarui jenis vaksin dan booster.
Ataupun dan dosis yang dapat digunakan untuk booster kedua sesuai dengan jenis booster pertama.
Tambahan terbaru adalah Pfizer untuk penerima booster pertama vaksin Pfizer.
Nantinya vaksin booster kedua ini juga akan diberikan kepada masyarakat umum.
Salah satu sentra vaksinasi di lapangan.
Menteng, Jakarta Pusat saat ini.
Dengan menyediakan booster kedua untuk tenaga kesehatan.
Syaratnya, nakes perlu membawa KTP dan bukti tiket vaksinasi keempat.
Dengan kode RX di aplikasi Peduli Lindungi.